Ini gak bisa dibiarin nih, Kal.
Kita harus cari tahu.
Siapa orang yang udah mengkhianati kita.
Tenang dulu, gak usah pakai emosi.
Iya, emang ada orang yang ngerjain motor gue.
Cuman gue baik-baik aja kan?
Nggak celaka, nggak apa.
Jadi yang rugi siapa?
Mereka, Yan, bukan kita.
Dan mendingan kita lupain dulu masalah ini.
Kembali ke tempat.
Kamu banyak kemajuan.
Semuanya juga berkat Sensei.
Terima kasih atas semangatnya.
Ya, yang lain latihan lagi.
Gue jadi semakin yakin sama kemampuan gue.
Lu denger sendiri kan omongannya Boy?
Menurut lu gimana?
Lu denger sendiri kan?
Tadi Boy ceritain apa?
Pas mereka lagi sholat.
Boy doanya kan lama.
Pas Boy udah kelar.
Doa.
Dia udah nunggu di teras masjid.
Bener juga lu ya.
Kita belum punya bukti apa apa lagi, Kal.
Bukan gak punya ya?
Tapi belum punya.
Gue pengen nyelidikin si Rudy pembalap ini.
Buat apa dia ngasih tahu Raya kalau Mondi balapan?
Apa untungnya buat dia?
Lo jangan ngomongin masalah soal ini dulu ya.
Pakai helm aja mukanya gak enak.
Muka lu gak enak.
Lu mah gitu, Yan.
Babe liatin di tadi lu ngedekem di mari aja berdua-duaan ngapain sih? Hah?
Lu kalau mau duduk di warung duduk aja.
gak apa apa kok taro lo gabung judul buat jajan
Seriusan, Be, beneran?
Lu nggak ditawarin sih emang begitu deh.
Mantap.
Jajan dulu ya.
Nggak diangkat. Manis, manis, orangnya luar biasa.
ini durian buat babi nih
Nih.
Terima kasih ya. Tahu aja ya Babe doyan duren.
Tapi Babe gak berani banyak-banyak.
Belum lagi asam urat yang kambuh lagi.
Yaudah, dimakan ya, Be.
Kal, ayo makan, Kal.
Kan paling banyak makannya.
Kok jadi baik banget gini belakangan ya?
Jangan-jangan ada udang di balik batu juga nih anak.
Lelah bangun. Enak. Masukan lu nggak buka-buka.
Bisa ngobrol sebentar gak sama lo?
Dalamnya nggak busuk itu.
Gejala DBD, bro.
Dan gue harus nebus dua infusan.
Duit gue udah habis.
Dan sekarang gue udah gak megang duit sama sekali.
Gue pinjam duit lu boleh gak?
Tenang aja, men.
Gue yang bankingin sekarang ya.
Gue kasih ke lo 1 juta, oke?
Sebenarnya gue gak enak banget ngomong sama lo.
Gue kepepet banget.
Udahlah nyantai. Kita ini kan satu klub.
Dan lo inget kan ikrar kita?
Yang sabar ya.
Kalau ada apa-apa, kabarin gue aja.
kok lu langsung jalan wil
Gak makan durian dulu lu.
Mau ngapain dia?
Satu persatu anak jalanan pasti ngebelot ke gua.
Ada yang bisa dibantu?
Aduh, kebetulan di kantornya lagi sibuk banget, bro.
Nanti kapan-kapan kita atur ya.
Nanti gua kabarin ya bro ya.
Oh, siap, siap, bro.
Kapan Boy bisa melatih di ini perguruan Macan Putih?
Soalnya waktu itu dia sudah bersedia nih, bro.
Nggak enak jadinya.
Secara Boy itu kan orang terkenal, bro.
Jadi memang kehadiran sangat dibutuhkan buat perguruan sendiri.
Sekalian promosi dan bisa mendongkrak, bro.
Perguruan Macan Putih.
Kira-kira begitu, bro.
Boy.

Tadi si Raya ngirim link akun Facebooknya.
Ini gak bisa dibiarin nih, Kal.
Boy, kita harus cari tahu siapa orang yang udah mengkhianati kita.
Lo gak usah pakai emosi.
Iya, emang ada orang yang ngerjain motor gue.
Cuman gue baik-baik aja kan?
Gue tetap juara.
Jadi yang rugi siapa?
Mereka, Yan, bukan kita.
Dan mendingan kita lupain dulu masalah ini.
Karena gue takutnya kalau masalah ini kita perbesarin.
Nanti bakalan nimbul fitnah di anggota klub kita.
Ian ada benernya.
Ini tuh harus diselidikin.
Iya, Ian bener.
Cuman gue pengennya.
Kita selidikin masalah ini secara diam diam aja.
Nanti bakalan timbul isu pengkhianat di klub kita.
Dan klub kita bakalan bubar.
Dan gue juga gak mau.
Sesama anggota kita.
Saling fitnah-fitnahan, saling tuduh-tuduhan.
Jadi gue minta mendingan kita lupain dulu masalah ini.
Dan kalau misalnya ada teman kita yang mau balapan di sirkuit.
Ya kita bantu cek lah motor dia.
Kalau pengkhianat ini kita biarin gitu aja.

Nantinya bisa bikin hancur aja motor klub.
Jadi kita harus temuin siapa pengkhianat itu.
Tapi gue setuju sama Ian.
Gue bukannya gak setuju sama lo berdua.
Tapi ya udahlah, masalah kayak gini gak usah diperbesar perbesarin lah.
Nanti bakalan ribet.
Udahlah, mendingan kita lupain aja masalah ini.
Karena gue udah pernah bilang sama lo.
Nanti masalah ini biar gue aja yang handle sendiri.
Gue yang urus semuanya.
Dan gue bakalan cari tahu siapa yang udah ngerjain motor gue.

Udah bisa lompat-lompat?
Gimana, Reva udah pulang belum?
Atau jangan-jangan belum pulang malah.
Udah kok, Mas.
Reva udah di atas.
Tapi ya gitu deh.
Tadi aku nanya baik-baik sama Reva, tapi Reva jawabnya kasar kayak gitu.
Masih kayak gitu dia?
Tapi kalau menurut aku sih, Mas.